Hari ini kita diberi cuaca yang cukup cerah.
Sehingga kita juga diberi kesehatan.
Sehingga kita bisa melakukan BBM, media briefing pada hari ini.
Mengenai neraca pembayaran Indonesia atau NPI triwulan 4.
Pada hari ini, sebagaimana akan disampaikan bahwa.
Neraca pembayaran Indonesia NPI triwulan 4 2014 itu mencatat surplus.
Surplusnya ini ditopang oleh surplus transaksi modal dan finansial.
Yang lebih besar daripada defisit transaksi berjalan.
Pada gilirannya surplus NPI triwulan 4 itu.
Bisa mendorong kenaikan posisi cadangan devisa.
Itu neraca pembayaran kita mengalami surplus.
Terus kemudian kalau kita lihat yang warna biru itu adalah
Transaksi berjalan ya, yang kita sebut dengan current account.
Itu defisit, masih mengalami defisit ya.
Meskipun secara keseluruhan NPI kita surplus.
Tetapi kalau kita melihat current account itu defisitnya 6,2 miliar.
Kemudian yang merah itu adalah transaksi modal dan finansialnya 7.
Jadi kalau di sehingga overall balance-nya masih surplus gitu ya.
Kemudian cadangan devisa kita di kuartal keempat itu menjadi 100.
Jadi neraca pembayaran di Q4 mengalami surplus 2,4.
Kalau dirinci lagi, current account-nya defisit 6,2.
Transaksi finansialnya surplus 7,8.
Kalau secara keseluruhan itu surplusnya
Jadi kalau kita jumlah Q1, Q2, Q3, Q4 ya.
Surplusnya adalah 15,2 miliar dolar.
Ini tentunya jauh lebih bagus, lebih baik dari defisitnya.
Nanti saya akan jelaskan ya defisitnya.
Di tahun 2013 kita mengalami defisit 7,3 miliar dolar gitu ya.
Jadi tahun 2014 ini jauh lebih baik dibanding dengan
Dari neraca pembayaran kita.
Di mana defisitnya itu tahun lalu 7,5.
Sekarang surplus 15,2 miliar dolar.
Dan kalau dilihat cadangan devisa kita juga
Tahun 2013 itu hanya mencapai 99,4 miliar dolar.
Sekarang di akhir tahun kita mencapai 111,9 miliar dolar. Gitu.
Neraca transaksi berjalan kita adalah
Ini lebih baik dibanding dengan di Q3-nya.
Tetapi kalau kita bandingkan dengan di Q4-nya,